Ratusan supir bentrok dengan mahasiswa Universitas Atmajaya di Jalan Jenderal Sudirman.
Para supir tengah merazia taksi yang masih beroperasi dan rencananya akan menuju gedung DPR RI.
Aksi saling lempar batu ini diduga bermula ketika sejumlah mahasiswa memprotes aksi razia angkutan umum oleh para sopir taksi.
Razia tersebut mengakibatkan kemacetan lalu lintas.
Beberapa supir taksi yang tidak ikut turun ke jalan dilempari batu.
Salah satu taksi rusak. Selain melakukan aksi sweeping dan menutup jalur cepat Jalan Jenderal Sudirman.
Para supir taksi ini pun membawa spanduk tuntutan kepada Presiden Joko Widodo.
Yang mereka anggap menyusahkan rakyat kecil, terutama para supir angkutan umum.
Para pengunjuk rasa memaksa bus Mayasari dan APTB yang melintas di sekitar lokasi menurunkan penumpang.